Setelah dibungkus berukuran kecil, gula pasir yang berjumlah lebih dari 8 ton ini langsung dinaikkan ke atap masjid.
Gulai ini merupakan sumbangan dari masyarakat keturunan India dan warga jamaah Masjid Muhammadan di kawasan Pasar Batipuh, Padang Selatan.
Usai doa bersama, gula pun dilempar dari atas masjid.
Ribuan warga antusias berebut gula yang dibungkus dengan kain warna-warni tersebut.
Mereka rela berebut, berdesakan, terjatuh, bahkan terinjak-injak untuk mendapatkan sebungkus gula. Untuk menyaksikan video lengkapnya,